Kasus dana hibah Akidi Tio sebesar 2 triliun rupiah yang diduga palsu terus bergulir.
Polda Sumatera Selatan melakukan pemeriksaan kejiwaan terhadap Herianti.
Polisi juga masih menunggu hasil swab PCR Herianti yang saat ini sedang sakit.
Pemeriksaan kejiwaan sangat diperlukan karena tindakan Herianti tergolong sangat berani.
Juli lalu, ia dengan percaya diri menyerahkan sumbangan secara simbolis.
Senilai 2 triliun rupiah kepada Kapolda Sumsel.
Disaksikan Gubernur Sumsel dan hingga kini polisi sudah memeriksa 6 orang saksi.
Di antaranya suami Haryanti Rudi, dokter keluarga Hardi Darmawan, dan perwakilan pihak Bank Mandiri.
Pemeriksaan psikologi oleh psikolog yang ada di Polda. Pemeriksaan apa, Pak? Hasilnya, Ya. Hasilnya masih nunggu karena kan tidak bisa masuk keluar. Yang kedua, kita juga meminta bantuan kepada psikologis yang ada di Jakarta terkait dengan tambahan-tambahan untuk pemeriksaan khususnya terkait psikologi. Hari ini.